Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menunjuk Irjen Tony Harmanto sebagai Kapolda Jawa Timur.
Tony ditunjuk untuk menggantikan posisi Irjen Teddy Minahasa yang baru terjerat kasus narkoba.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Tony merupakan lulusan Akademi Polisi Angkatan 19.
Tony memiliki rekam jejak di bidang reserse.
Pria kelahiran 5 Oktober 1965 ini memulai karir polisi di Polda Jawa Barat pada Oktober 1985.
Ia bergabung dengan Sabhara Polres Serang setelah 18 tahun berpindah-pindah tugas.
Ia kemudian dipercaya sebagai Kapolres Tangerang.
Tony memimpin kepolisian di Tangerang pada tahun 2006 hingga 2007.
Pada tahun 2008 ia memulai berdinas di Bareskrim Polri dan menduduki sejumlah jabatan.
Termasuk Wakil Direktur Tindak Pidana Umum.
Tony kemudian dipercaya menjabat Wakil Kapolda Jawa Timur pada November 2018.
pada tahun dua ribu sembilan belas ia menduduki sejumlah jabatan

Pada 2021, ia menjabat Kapolda Sumatera Selatan hingga tahun ini.
Dan ditunjuk untuk menggantikan posisi Teddy Minahasa.